Badan Kehormatan DPRD DKI Jakarta memutuskan anggota DPRD DKI Jakarta, William Aditya Sarana, bersalah melanggar kode etik.
BK menyebut politikus PSI itu melakukan kesalahan ringan saat mengunggah anggaran lem Aibon milik Pemprov DKI.
Dilansir dari detik.com, Ketua Badan Kehormatan DPRD DKI Jakarta Ahmad Nawawi menyebut
William hanya diberi hukuman ringan.
Menurutnya, William melanggar keputusan Dewan nomor 34 tahun 2006 tentang Kode Etik DPRD DKI pasal 13 ayat 2.
Ia menyebut Badan Kehormatan setuju dengan sikap kritis William, namun ia dianggap tidak menghindarkan unsur proporsional dan profesional.
Melalui akun Twitternya, William mengatakan ia tetap akan mendesak Gubernur DKI Anies Baswedan untuk membuka anggaran ke publik.
Satu suara dengan William, PSI pun menyebut tidak akan mundur untuk mengawal uang rakyat.
Sebelumnya William Aditya menyorot angka sejumlah anggaran yang nilainya fantastis.
Salah satunya anggaran pengadaan lem Aibon oleh Suku Dinas Pendidikan Jakarta Barat sebesar 82 miliar rupiah untuk kategori penyediaan alat tulis kantor.
Terkait hal itu, warga DKI bernama Sugianto melaporkan William kepada BK.

Dianggap melanggar kode etik karena mengunggah KUAPPAS yang masih berupa rancangan.
BK pun telah memanggil William untuk diperiksa.